Barusan sudah saya bacakan isi kontrak dengan PT Angkasa.
Sekarang Bapak bisa langsung cap jempol karena memang proyeknya sudah mau berjalan.
Kenapa harus cap jempol?
Tanda tangan biasa aja gak apa-apa.
Ya sudah kalau gitu saya ambilkan dulu sebentar ya, Pak.
Sakit perut lagi.
Dulu Nino suka banget ngerawat bunga.
Dia pasti sedih banget gak bisa ngeliat Bunga lagi.
Aku kangen banget sama kamu, Noh.
Eh, mau ke mana dia?
Kok sebut-sebut Nino?
Kamu nyesel kan ngomong kayak gitu kemarin?
Kamu ke sini mau minta maaf kan?
Jangan aneh-aneh kamu.
Enggak, Ma, tadi aku pikir itu.
Kira itu Nino, ma, ternyata bukan.
Itu tadi kan dia petugas.
Petugas di lapas ini.
Dan dia pakai seragam.
Sekilas mirip sih, Ma.
Sampai segitunya kamu mikirin Nino.
Yuk, kita balik.
Kasian banget sih lu.
Segitu depresinya ya lo.
Sampai sipir dikira laki lu.
Jangan sembarangan ya.
Apa? Jadi lu mau pukul gue?
Nih pukul gue, pukul, pukul gue, pukul.
Gak berani kan lu?
Berdua gak bakalan berani sama gue.
Kamu cari perhatian banget.
Gak ada yang peduli sama sekali sama kamu ya.
Keluarga kamu juga.
Gak ada yang peduli sama kamu. Maksud

Maksud lu apa ya bawa keluarga?

Berarti benar dong yang saya omongin tadi.
Gue bilang jangan bawa keluarga. Gue bilang jangan bawa keluarga. Jangan bawa keluarga.
Nyokap lu udah keterlaluan sama gue.
Nyokap lu udah keterlaluan sama Lepasin gak?
Pukul lo, hah? Bu Yati cukup.
Yati, jangan bikin keributan.
Karena ibu udah nyerang Bu Sarah.
Kamu lihat kan tadi?
Begitu caranya kalau kamu ngelawan Yati.
Jangan kamu serang dia sama sekali.
Biar dia yang masuk ke sel tikus.
Kamu ngerti kan?
Gerobak jatuh, Ma.
Cuman agak sakit dikit aja sih, tapi nggak apa-apa.
Kita ke dokter ya, obatin kaki mama ya. Nggak usah.
Mama cuman agak sedikit kaget aja.
Makasih ya, sayang.

Itu kuah bakso panas banget lagi.
Waduh, gerobak gue mana ya?
Siapa yang punya gerobak bakso itu ya?
Kenapa gerobak saya ada di situ, Pak?
Tadi tuh ada di sana.
Harusnya saya yang tanya sama Anda.
Kenapa gerobak Anda bisa meluncur ke sini?
Itu kuah panas ya.
Mau tanggung jawab?
Kenapa gerobak saya ada di situ, Pak?
Tadi tuh ada di sana.
Harusnya saya yang tanya sama Anda.
Kenapa gerobak Anda bisa meluncur ke sini?

anda lihat itu
Itu.
Kuah panas ya.
Kalau sampai kena ibu saya gimana?
Mau tanggung jawab?
Saya benar-benar minta maaf, Pak.
Tadi tuh saya lagi tinggal ke WC, Pak.
Terus saya nggak sengaja tiba-tiba gerobaknya udah di situ aja.
saya bener bener minta maaf pak
saya bener bener minta maaf pak
ya udah gini gini
Mas, kamu gak usah perlu harus marah-marah kayak gitu.
Ini nggak sengaja.
Mungkin tadi dia ke mana, terus dia tinggalin gerobaknya sebentar.
Terus tiba-tiba gerobaknya jalan kali, Mas.
Sekali lagi saya minta maaf ya, Pak.
Mendingan sekarang kita langsung bawa mama ke mobil ya.
Yuk.
Aneh, ini aneh.
Gerobak baksonya pas banget meluncur ke arah mama.
Waduh, ya ampun gerobaknya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kenapa semakin Kiki berusaha melupakan.
Semakin Kiki selalu teringat ya.
Cie, yang kemarin jalan sama cowoknya.
Eh, sama mamanya juga deh.
Udah direstuin ya?
Kalau ini ngomong apa tuh?
Kemarin kan kita ke mall tuh.
Nah, kita ngeliat lu.
Tapi keluar sama cowok sama mamanya juga.
Lu udah sedekat apa sih sama dia?
Nggak usah bahas-bahas Mas Randy lagi.
Kenapa tuh si Kiki Aminarti?
Aneh banget ya.
Masa tadi Kiki Minarti aneh banget deh Ger hari ini.
Iya, jadi kan kita berdua tuh lagi godain Kiki Aminarti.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
Terus dia ngerasa sedih dan nyinggung-nyinggung kita kan.
Kita nggak boleh ngejelekin dia lagi, Gir.
Apa udah putus kali ya mereka berdua?
Kok lo kelihatannya seneng banget sih, Ger?
Girang banget nih kayaknya. Ada kesempatan lagi ya buat deketin Kiki.
Enggak, gue gak seneng. Gue cuma ngetawain dia.
Lagi nih, tuh cewek belagu tau gak lo?
Gary, Gary, kebiasaan banget sih ninggalin kita.
Kiki harus semangat.
Jangan putus harapan.
Selama janur kuning belum melambai, Kiki masih punya harapan dengan Mas Randy.
Ini Mbak semuanya.
Mbak, minum aku mana?
Mbak kenapa, Mbak?
Saya nitip somai sama tasnya di sini bentar ya, Mbak ya.
Pasti karena semalam susah tidur mikirin Mas Randy terus nih.
Aduh, Pelan pelan pelan pelan. Aku bukain ya.
Oma sakit kakinya, nanti aku obatin ya.
Iya sayang, tapi nggak apa-apa kok. Aduh, cucu oma yang pintar. Thank you.
Masuk dulu yuk, yuk.
Ini aneh loh.
Ini kan kawasan jogging track ya. Kenapa bisa ada tukang bakso masuk ke jogging tracknya?
Harusnya kan jualannya di luar.
Ini harus dilaporin ya.
Enggak gitu, Mas. Kamu jangan marah-marah. Itu kan tadi nggak sengaja.
Emang kenapa? Mungkin dia cuma lewat doang kali.
Iya, lagi pulang mama juga udah gak apa-apa kok. Udah.
Ya mendingan sekarang kita pulang biar kita bisa cepet obatin mama.
Kamu naik dulu sana.
Makasih ya, sayang.
Ya udah jangan marah-marah terus.
Sarapan Kiki tadi pagi jadi keluar semua deh.
Gara-gara Kiki muntah.
Perut Kiki gak enak banget lagi.
Kiki paling gak seneng nih kalau udah masuk angin begini.
Kok ada air putih panas di sini?
Perasaan Kiki tadi cuma pesen minum teh manis doang.
Apa mbaknya salah taruh meja ya?
Coba Kiki tanyain deh.
Ini mbaknya salah taruh meja ya?
Soalnya kan tadi Kiki.
Ndak pesen air putih panas?
Oh, enggak kok Mbak, ini benar buat mbaknya.
Tadi yang mesen mas-mas tadi.
Mas-mas tinggi kulitnya kecoklatan.
Perhatian itu sama Kiki.
Ya tapi kalau bukan dia.
Udah tau mamanya sakit.
Jalannya cepet amat, pelan-pelan dong.
Ya ini pelan pelan ma.
Pinggang kena juga.
Soalnya tadi kamu.
Nabraknya kenceng banget tadi.
Bu Bos kenapa kakinya?
Tadi ada kecelakaan kecil pas jogging.
Oh, mau saya obatin?
Udah, nggak apa-apa, nanti aja.
Mendingan kamu langsung antar Rena ke kamar, dia harus ganti baju, dia harus sekolah soalnya.
Sama, Bu, cepat sembuh ya, Bu.
Aja gimana?
sedikit aja sama ini tadi pinggang belakang
Kita aja sama ini tadi. Pinggang, pinggang belakang. Thank you, sayang. Dokter ya? Nggak usah, Mama cuman terkilir aja kok sedikit.
Ya udah kalau nggak mau ke dokter, mama istirahat ya.
Ya udah mama istirahat ya.
Aku sama Mas Al harus siap-siap dulu soalnya.
Kali lebih hati-hati ya, Ma.
Aku gak mau kejadian kayak begini keulang.
Udah banyak kehilangan, Ma.
Aku pasti akan lindungi.
Mama.
Dari siapa pun yang akan mengganggu mama.
Aku pasti lindungi.
Istirahat.
Nanti Rena telat.
kalo gak kebuncitin dulu ya
thank you ya sayang
Kemarin.
Dari apartemen itu.
Kamu sama siapa sih?
Jangan ada yang disembunyikan loh dari mama.
Dia itu adiknya sahabat Pak Al.
Terus hubungannya kamu sama dia apa?
Nggak ada apa-apa.
Iya, jadi dia tuh yang nemuin dompet aku yang hilang, mah.
Terus dia ke sini buat nganterin dompetnya.
Nah, pas dia tahu kalau aku mau ke rumah Pak Al.
Dia juga ikut karena dia juga diundang, Ma.
Beneran kamu gak ada hubungan sama dia?
Yaudah deh.
aku pernah turun
Rumah.
Takut telat.
Semoga aja dia itu jodohnya Randy.

Soalnya aku kok itu kan udah pengen banget punya mantu.
Tapi siapa pun dia, Kiki ataupun Catherine tadi yang dia bilang.
Semoga dia jodoh yang terbaik buat Randy.
Kok kamu ada di sini?
Aku bikinin kue buat Mas Randy.
Gak tau sih, semoga Mas Randy suka.
Dalam rangka apa ya?
Duh, pake nanya.
Ya buat kamu lah.
Biar kamu tahu aku bisa bikin kue enak.
Kayak yang waktu itu aku bilang.
Terus disimpan di atas.
Mama interogasi saya lagi nanti.
Saya bawa kantor aja deh.
Kamu udah siap?
Aku harus siap.
Ayo kita masuk kantor kamu ya.
Biar papa pindahin dulu.
Pelan-pelan ya.
Jalan satu langkah satu langkah.
Kamu udah duduk.
Di ruangan kamu, Nino.
Makasih udah anterin.
Selamat datang ke kantor saya.
Kamu udah siap kerja dengan saya?
Sudah, Pak, saya sudah siap.
Mulai hari ini saya akan menemani Bapak di perusahaan.
Pak, Catherine udah datang.
Catherine bisa asistenin aku, Pak.
Papa pulang aja gak apa-apa ya.
Om titip anak Om ya.
Pak Nino mau dibuatin teh atau kopi?
Teh ya, Pak.
Sebentar ya, Pak.
Apa pun.
Permisi.
Pak. Ya.
aku harus bisa kerja
Oh ya, kamu udah siapkan berkas-berkas yang kemarin saya info?
Maaf Pak, tadi kancingnya salah lubang tapi udah saya benerin.
Oh ya Pak, ini saya mau ke sekretaris Bapak untuk ambil berkas-berkas yang mau saya bacain.
Jadi saya tinggal sebentar nggak apa-apa ya, Pak?
Pak.
Siapa, Bos? Ada tugas buat Uya.
Hari ini kamu bekerja harus lebih keras ya.
Ekstra ketat. Awasi rumah, kalau ada yang mencurigakan langsung laporan ke saya.
Laksanakan, Pak Bos.
Pak Al, Bu Andin.
Rena.
kemana itu kita tarik koleksi
Hari ini kalian.
Ke rumah aja ya.
Satu yang janggal, langsung lapor ke saya. Siap, Pak. Siap, Pak. Loh, Mas kok gitu?
Saya mau melindungi mama. Saya takut ada sesuatu lagi soalnya.
Mas, tapi itu kan perbuatan yang nggak sengaja, Mas.
Ya mau sengaja mau nggak sengaja, kita harus waspada nih.
Dulu papa saya sering bilang ke saya, kita harus selalu waspada dengan apa pun, meskipun itu hal yang sangat kecil.
Lagian kan Nino udah punya perjanjian sama saya kan.
Nino gak akan berani.
Ya. Ya udah, terserah kamu. Kita masuk.
Masuk yuk, masuk, masuk.
Barusan sudah saya bacakan isi kontrak dengan PT Angkasa.
Sekarang Bapak bisa langsung cap jempol karena memang proyeknya sudah mau berjalan.
Kenapa harus cap jempol? Tanda tangan biasa aja gak apa-apa.
Ya sudah kalau gitu saya ambilkan dulu sebentar ya, Pak.
Ini saya sudah ambilkan kertas untuk latihannya, Pak.
Jadi nanti Bapak bisa langsung tanda tangan di dalam kotaknya.
Saya tunjukin letak kotaknya, Pak.
Pak, pulpennya kebalik.
Mohon maaf, Pak, tapi itu di luar kotak.
Agak naikan sedikit.
Pak Nino, tapi masih di luar kotak.
Masih di luar kotak, Pak.
Masih, Pak.
Aku benar-benar gak berguna.
Tanda tangan di tempat yang bener aja aku nggak bisa.
Bapak nggak usah sedih ataupun marah.
Karena menurut saya semua di hidup itu kan butuh proses.
Bapak juga baru keluar dari rumah sakit, jadi nggak ada salahnya kalau memang Bapak harus cap jempol dulu.
Nanti bisa saya temani untuk latihan tanda tangan.
Saya cap jempol di mana?
Dulu aku.
Cap jempol.
Aja aku harus dibantu orang lain.
Aku bisa membahagiakan Rena.
Ngajak dia bermain pun sekarang aku nggak bisa.
Memilih hadiah aja untuk dia aku gak bisa.